Densus 88 Anti Teror Mabes Polri bersama anggota Polres Probolinggo Kota, Jawa Timur.
Menangkap seorang yang diduga terlibat aksi teror.
Orang itu ditangkap saat pulang kerja dari pabrik lem.
Personil Densus 88 anti teror Mabes menggeledah rumah Arif Lukman Hakim, 33 tahun, pada Selasa siang.
Rumah Arif yang diduga terlibat terorisme berada di Desa Kedung Dalem,
Kecamatan Dringu, Kabupaten Probolinggo.
Dan selama 1 jam lebih, petugas menyita belasan barang bukti seperti tas ransel, transaksi dana, hingga senapan angin.
Terduga diamankan tanpa perlawanan ditangkap pada Senin malam kemarin saat pulang kerja di pabrik lem.
Pada sejak sepekan ini, petugas Densus 88 tangkap 5 terduga teroris.
Yang terlibat jaringan dengan pelaku teror bom bunuh diri di Surabaya dan Sidoarjo.
Kami membackup dari Densus 88.
Semalam kita mengamankan terduga pelaku terorisme.
Ada satu orang inisial A di daerah Kademangan.
Kita lakukan penangkapan di situ.
Dan kita temukan ada beberapa barang bukti.
Dan saat ini melakukan pengembangan untuk penggeledahan di rumah orang tua terduga inisial A tersebut.
total berapa dan

Untuk saat ini yang kita amankan pelaku.
kita akan memantulkan pola kewihatan bervariasi penduduk untuk mengawasi terorisme
semoga besok kita forgot untuk sering menyaksikan ini kepada anda
Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan pada Senin malam 2 September 2019.
Dalam OTT tersebut KPK mengamankan 4 orang, baik dari pejabat pemerintah kabupaten dan juga pihak swasta. Keempat
Orang tersebut dibawa ke gedung KPK Jakarta sejak tadi malam dan berangsur sampai tadi pagi untuk diperiksa secara intensif oleh KPK.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rati Aulia di gedung KPK Jakarta.
Selamat siang Rati, bisa Anda jelaskan bagaimana perkembangan kasus tersebut?
Ya, selamat siang Iqbal.
Kemarin Senin 2 September 2019, Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan di dua tempat.
Ini di Muara Enim dan juga di Palembang.
Di mana dalam operasi tangkap tangan tersebut KPK menduga terjadi transaksi antara pejabat di pemerintah.
Kabupaten dan juga pihak swasta terkait dengan pembangunan proyek di daerah setempat.
Dalam operasi tangkap tangan tersebut, KPK telah menangkap atau mengamankan 4 orang.
Di mana dari 4 orang tersebut di antaranya merupakan kepala daerah setempat.
Kemudian juga ada pejabat di bidang pengadaan dan juga dari pihak swasta.
Dari operasi tangkap tangan tersebut, selain mengamankan 4 orang, KPK juga mengamankan barang bukti.
Ini uang senilai 35 ribu dolar Amerika Serikat yang diduga uang tersebut terkait dengan proyek di Dinas Pekerjaan Umum.
Sampai dengan saat ini KPK.
Sudah membawa keempat orang yang diamankan tersebut ke gedung KPK Jakarta untuk melakukan pemeriksaan secara intensif.
Sesuai dengan KUHP, KPK sendiri memiliki waktu selama maksimal 24 jam untuk menentukan status dari keempat orang ini.
Apakah nantinya akan tetap menjadi saksi atau akan berubah menjadi tersangka.
KPK sendiri belum menceritakan atau memberikan informasi terkait dengan kronologis operasi tangkap tangan.
Namun menurut juru bicara KPK sendiri.
KPK telah melakukan penggeledahan antara lain salah satunya di kantor Bupati Muara Enim.
Dan tempat tersebut juga Muara Enim telah disegel oleh pihak KPK sendiri.